Lalu Presiden Jokowi menegur 10 pimpinan wilayah lainnya yang masih menyimpan anggarannya di bank daerah.
Presiden meminta agar para pimpinan daerah segera mencairkan dana yang tersimpan untuk mengendalikan inflasi.
Itu kan cuma masalah arus kas saja.
Bukan proyek belum jadi kan kita nggak bayar.
Coba nanti begitu masuk September Oktober kita bisa kesulitan duit.
Saya aja sekarang sampai akhir tahun udah banyak membatalin pembelian lahan nggak jelas.
Karena kita khawatir cash flow kita nggak cukup.